Masuk ditarik orang anu.
Tadi saya telepon ke BCA, memang kan pertama.
Rekaman kamera pengawas ini memperlihatkan empat pelaku saat melakukan aksi ganjal ATM terhadap korbannya.
Yang tengah melakukan transaksi di sebuah minimarket di kawasan Pasteur, Bandung.
Pelaku sengaja memasukkan sebatang tusuk gigi ke dalam mesin ATM.
Saat kartu ATM korban tersangkut di dalam mesin, pelaku datang dan berpura-pura menolong.
Tanpa disadari korban, kartu ATM miliknya diambil pelaku.
Yang selanjutnya menarik uang korban di mesin ATM di lokasi lain.
Pelaku berhasil menggasak uang korban sebesar 25 juta rupiah.
Rabu siang, empat pelaku ditangkap Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Bandung.
Dua di antaranya ditembak karena berusaha kabur saat ditangkap.
Kemudian ada dua pelaku di belakangnya lagi, dia mengawasi dan melihat pinnya.
PIN-nya dan kemudian ditulis sehingga orang itu tanpa disadari bahwa ATM-nya sudah ditukar.
Dan kemudian dibawa kabur yang satunya ini.
Dalam 2 hari terakhir, pelaku telah dua kali melakukan aksinya di minimarket.
Di kawasan Paster dan Cijambe, Bandung.
Dengan jumlah uang total yang diambil mencapai 55 juta rupiah.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.